Kita beralih ke informasi lainnya.
Maraknya aksi balapan liar di Pamekasan sudah sangat mengkhawatirkan.
Tidak hanya membuat warga resah, pelaku juga melempari mobil polisi dengan batu.
Untuk menghentikan aksi tersebut, polisi terpaksa bertindak represif.
Beginilah aksi yang terpaksa diambil petugas dalam membubarkan balapan liar di area Monumen Arek Lancor, Pamekasan.
Petugas yang geram dengan ulah pebalap liar menghadang langsung laju kendaraan pebalap.
Bahkan petugas terpaksa menghentikan aksi balapan liar ini dengan cara melempar kursi ke pebalap.
Akibatnya, gerombolan pebalap liar pun kalang kabut hingga ada yang terjatuh dan ditinggal temannya melarikan diri.
Hari ini nggak pulang? Hah? Mau trekan juga atau gimana? Sudah diem di rumah semua. Aksi tegas ini diambil setelah kaca belakang mobil petugas retak.
Akibat dilempar batu pebalap liar saat berusaha membubarkan aksi balapan.
Rencananya petugas akan terus melakukan razia hingga balapan liar bisa dihilangkan di Kota Pamekasan.
Ahmad Zaini Zen, Pamekasan.